Ikut marut singkong.
Terus ikut jualan kicimpring juga.
Nganter ke toko-toko atau ke warung-warung.
Terus nanti kalau udah berapa hari.
Ngecek kicimpringnya habis berapa.
Terus ngambil uangnya.
Terus setor ke saya.
Boleh saya pikir pikir dulu?
Thank you.
terus setor ke saya
boleh saya pikir pikir dulu
terus setor ke saya
boleh saya pikir pikir dulu
Ada apa, Kak Ubed?
Masih di kampus?
Sebelum pulang mau mampir nggak?
Ciloknya 5.000.
Kalau mau delivery juga bisa.
Udah gak suka cilok.
Tapi kan gak harus tiap hari makan cilok.
Yaudah kalau gitu.
Abisnya Om lama sih.
Barusan itu telepon penting.
Ya udah kalau nggak percaya.
Udah, cepetan. Ciloknya 5.000.
Ciloknya 5.000.
Sambil senyum atuh.
Ih, Oma lama.
Kalau nggak senyum, saya nggak mau.
Ya udah, nggak senyum juga nggak apa-apa.
Kang, ada telepon.
Mau dijawab malah mati.
Nanti juga bunyi lagi.
Bisa nebak bakal bunyi lagi.
Ada waktu buat ketemu?
Orang dengan tampang seperti kamu.
Dengan pergaulan seperti kamu.
Dengan kerjaan seperti kamu.
Pakai istilah curhat.
Saya mau konsultasi.
Saya bukan konsultan.
Saya mau minta pendapat Akang. Kalau mau minta pendapat saya boleh. Kalau mau minta.
Pendapatan saya jangan. Pendapat, Kang, bukan pendapatan. Boleh. Kapan, Kang? Kapan-kapan. Kalau kapan-kapan.
Maka nggak pasti atuh. Nanti aja kalau pas saya mau keluar. Kabarin saya ya, Kang.
Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini saya bawa suami saya. Masuk.
Kang Epul udah berapa lama nganggur? Belum lama.
Baru 3 tahun.
Mau makan siang? Kok tahu? Nebak aja. Mau ikut?
Memangnya boleh? Memangnya bisa? Enggak, saya lagi tugas. Ya udah.
Kang Epul mau kerja? Mau. Kerja apa? Kerja apa aja. Kang Epul orangnya nggak.
Epul mau ikut kerja di sini.

Terus ngambil uangnya, terus setor ke saya.
Boleh saya pikir-pikir dulu?
Dik, tadi Prita ngajak saya makan siang.
Ya bisa atuh.
Terus kamu ngasih tau saya buat apa?
Ya mau ngasih tahu aja.
Saya nggak mau tahu.
Mampir, Kang. Lihat-lihat sepatunya dulu.
Ada apa, John?
Dik dik sekarang sombong.
Jang, kata Joni, Dik Dik sekarang sombong.
Saya nelpon dia, ngasih tahu kalau Prita ngajak saya makan siang.
Eh, dia bilang, saya nggak mau tahu.
Johnny nelfon dik dik, ngasih tahu kalau Prita ngajak Johnny makan siang.
Eh, dik dik bilang, saya nggak mau tahu.
Kayaknya Dik Dik memang nggak perlu tahu.
Kalau cuma soal ada yang ngajak Johnny makan siang, itu juga nggak penting buat saya.
Saya nggak perlu tahu.
Buat apa kamu ngasih tahu Prita ngajak kamu makan siang?
Ya mau ngasih tahu aja.
Kayaknya nggak perlu deh, John.
Ada apa, John?
Gak perlu tahu.
Dia itu pengangguran.
3 tahun yang ngasih makan istrinya.
Akang udah baik hati mau ngasih kerjaan.
Pertama, dia nolak.
Kedua, caranya dia nolak.
Boleh saya pikir pikir dulu.
Miskin, pengangguran, sombong.
Bukan maksud dia mau sombong.
Cuma mungkin dia ngejawabnya kerasa kurang pas buat Akang.
Apa?
Udah sering ke sini masih bingung aja.
Kamu makan apa?
Iga bakar.
Yaudah, samain aja sama kamu.
Lanjut lainnya.
Berangkat ke markas kecil sekarang.
Kamu nanti jadi ketemuan sama Uyan?
Kamu pesen dulu aja.
Uyan kayaknya berat deh mau pisah sama kamu.
Uyan kan cuma temen biasa.
Aku gak bilang Uyan itu pacar.
Dia tuh suka sama kamu tahu.
Ya biarin aja atuh.
Kamu jangan harkos, jangan ngasih harapan kosong.
aku gak mau
Kalau nggak ngasih harapan.
Kenapa kalau Uyan ngajak ketemu, kamu mau?
Kalau Uyan ngajak jalan, kamu juga mau?
Iya deh, terserah kamu aja.
Ada yang lebih menarik buat diomongin selain Uyan?
iya deh terserah kamu aja